Jurik yang kamu tadi bilang itu, kamu gak pernah lihat, gak pernah cium sebelumnya, kamu percaya.
Karena dari kecil kita tuh udah dicuci otaknya, ditakut-takutin.
Kalau kita nangis nih, nanti ketemu jurik, nanti ketemu genderuwo, nanti ketemu hantu, supaya kita tuh nangisnya berhenti.
Makanya kamu punya pemikiran begitu. Ngerti nggak?
Gitu, Kom.
Puskesmas. Ayo tuh kita cari secepatnya.
Saya juga tinggal di Ciraos, Pak.
Berat buat Pak Ustadz kalau misalnya Maeros tinggal di sini, pasti Pak Ustadz akan terus merasa bersalah.
Perasaannya Pak Kemet mah gak usah kita pikirin.
Yang harus kita pikirkan adalah perasaannya Maeros.
Bagaimana caranya Pak Kemet itu pergi ke Sukabumi ketemu sama Eros?
Karena yang bisa ngajak Maeros cuma Pak Kemet.
Karena masalahnya hanya di Pak Kemet.
Perempuan kan emang begitu, Doi.
Mereka maunya diajak sama orang yang mereka benci.
Jadi kesannya itu Pak Kemet masih tergila-gila sama Maeros.
Dan menyesal hingga sekarang.
Kayak nggak ngerti aja perempuan.
Ya si Kemet kan kita udah bujukin kemarin.
Dia nggak mau aja.
Eh, kalau ngobrol inget waktu.
Mak, jangan berisik, si Febri sakit.
Eh, sebentar lagi anakmu pulang sekolah.
Permisi ya.
Duduk dulu sini, Papi mau ngomong.
Kamu itu jangan mentang-mentang papi kasih ke warnet.
Kamu mainnya di warnet terus.
Satu, mata kamu bisa rusak.
Dua, mata pencarian mami bisa rusak.
Tiga, mata hati nenek kamu bisa rusak.
Dia kan paling sebel ngeliat kamu main ke warnet.
Nggak ada yang keempat, cuma tiga.
Nih, gini loh.
Nenek kamu kan sayang banget sama kamu, sayang bener dia sama kamu.
Kamu harus sayang sama dia.
Ya sekali-sekali kamu ajak ngobrol kek.
Atau gimana kek?
Paling bawel dia, iya kan?
Ajak nenek kamu ke makan-makan.
Atau apa kayak terserah kamu. Nanti papi yang modalin.
Tapi ingat, jangan bilang itu dari papi.
Bilang aja inisiatif kamu.
Pulang malam juga gak apa-apa. Santai aja sama papi mah.
Habis dari situ boleh ke warnet.
Lok, lok, cilok.
Lok, lok, cilok.
Lok, lok, cilok.
Bu, di sini teh jualannya sepi ya?
Iya, Kang. Di sini teh sepi.
Oh gitu.
Loklok cilok.
Kamu tuh kurang pinter, Kom.
Maksudnya saya bodoh?
Bukan, bukan bodoh. Kamu tuh pinter.
Wah, itu mah sama aja.
Eh, gini kok, kita itu harus berpikir secara logika.
Kita itu udah dicuci otak kita ini dari kecil.
Udah diajarkan mengenai kodrat, dikasih tahu mengenai kodrat.
Harus begini, harus begitu. Nanti begini, nanti begitu.
Akhirnya kita percaya sama yang diomongin apa, tapi kita tuh gak ngerti.
Gak tahu, gak paham gitu.
Ngerti ya teh, pusing.
Misalnya, kamu lagi jalan di kuburan sendirian malam-malam.
Tiba-tiba kamu mencium aroma bunga sama bau kemenyan.
Apa yang ada di pikiran kamu?
Emangnya kamu tahu pasti itu hantu?
Ya pasti hantu teh, jurik.
Kamu udah pernah lihat hantu?
Udah pernah cium jurik?
Ya belum atuh.
Sekarang kalau Teteh cerita sama kamu nih ya.
Bau menyan itu berasal dari batu yang ada di kuburan, percaya nggak?
Batu yang kena udara malam, kena embun, itu mengeluarkan aroma kemenyan.
Padahal batunya ada di situ.
Embunnya juga kamu bisa lihat.
Tapi kamu gak percaya.
Sementara sama hantu, sama jurik yang kamu tadi bilang itu.
Kamu gak pernah lihat, gak pernah cium sebelumnya.
Karena dari kecil kita tuh udah dicuci otaknya.
Kalau kita nangis nih, nanti ketemu jurik, nanti ketemu genderuwo, nanti ketemu hantu.
Supaya kita tuh nangisnya berhenti.
Makanya kamu punya pemikiran begitu.
Nggak ada, Ce. Aku takut.
Cece teh gak usah takut.
Di biro kita mah udah resmi, aman, semuanya teh terjangkau.
Tenang aja, biasanya kalau kayak gitu teh itu teh.
Ini teh ada apa tuh?
Ini si Ece nawarin kita kerja di TKW.
Di sana kan banyak yang dipancung.
Ih, saya mah takut atuh.
Eh, Cece, biro jasa dari kita teh aman.
Biasanya yang kayak begitu mah TKW yang nakal gitu.
Kalau kitanya baik, pasti baik-baik juga.
Tapi tetap aja, saya mah takut ah.
Iya kan, Bu?
Ya udah tuh kalau gitu kita teh permisi.
Dua botol 12.000.
Tuh, kentut. Double job teh perlu.
Jadi kalau yang satunya gagal, yang satu teh masih laku.
Kang Sobri tuh lumayan juga ya.
Lumayan jelek apa lumayan tengil?
Ih, bukan itu, Dums.
Ya ampun, entut.
Kamu teh lama tinggal di Jakarta, ngefansnya sama orang Korea.
Cucu, kan aku udah bilang aku itu bukan entut.
Gimana sih? Ada pitchnya dong, jangan fales.
Udah punya racap belum?
Kamu teh tahu nggak orang-orang desa Ciraos seperti apa?
Orang-orang di desa Ciraos teh pengen buru-buru menikah.
Supaya istri mereka teh bisa di.

Ini teh orang bukan barang.